Ratusan warga Kota Sorong, Provinsi Papua Barat yang sudah 7 bulan belum menerima bantuan program Keluarga Harapan atau PKH.
Rabu pagi marah-marah hingga terlibat adu mulut dengan petugas dinas sosial.
Warga yang kebanyakan emak-emak ini terus berteriak mempertanyakan program bantuan PKH dari Presiden Joko Widodo.
Yang harusnya mereka terima.
Sayangnya aksi ini tidak memperhatikan protokol kesehatan seperti menjaga jarak dan sebagian tidak memakai masker.
Warga menuding Dinas Sosial Kota Sorong sengaja menghapus nama mereka dari daftar penerima bantuan.
Dari tahun 2015 kita dapat. Itu pun juga dari tahun 15 sampai sekarang, nanti tahun 2021 baru kita dapat kendala.
Kepala Dinas Sosial Kota Sorong Manas.
Sejit mau menjelaskan adanya kesalahpahaman warga.
Sebenarnya nama mereka tidak dicoret dari daftar penerima bantuan, tetapi mereka wajib memperbarui data administrasi mereka.
Sekarang ribut ini karena nama tidak ada.
Dan kami sudah koordinasikan ke Pusdatin bahwa jangan kirim nama yang 5.000 itu dibayar dulu.
Perbaikan data ini semua dulu baru bisa.
Kali kita sudah proses perbaikan.
Tapi setelah itu setelahnya kirim ke 5.000 ini.
Warga yang belum menerima bantuan diminta bersabar.
Karena seluruh administrasi sementara diperbarui oleh Kementerian Sosial.
Jersey Allen, Sorong, Papua Barat.